Jelang Hari Raya Idul Adha, Dinas Ketahanan Pangan dan Peternakan atau DKPP Kota Bandung melakukan beberapa antisipasi.
Di antaranya sosialisasi mengenai cara pemotongan yang layak dan halal serta protokol pengolahan.
Warga juga dapat memanfaatkan dua rumah potong hewan yang terdapat di Ciroyom dan Cirangrang.
Dengan kapasitas mencapai 90 ekor sapi per hari.
Sementara untuk menertibkan penjual hewan kurban, 116 titik penjualan yang tersebar di 30 kecamatan telah disiapkan.
Untuk memudahkan masyarakat dalam membeli hewan kurban,
Seminggu sebelum Hari Raya Idul Adha, tim pemeriksa hewan kurban yang berjumlah 120 personil.
Akan melakukan pemeriksaan kesehatan dan kelayakan hewan kurban.
Dan yang pasti juga nanti tim pemeriksa itu akan terus mengawalkan.
Jadi pemeriksaan itu tidak dilakukan pada saat sebelum dipotong.
Tapi saat dipotong dan setelah dipotong juga tim pemeriksa itu akan mendampingi.
Dan memastikan semua berjalan dengan tertib dan memenuhi syarat.
Sementara itu menurut Asep Jamaludin, Kepala Bidang Fatwa MUI Kota Bandung,
Kurban bukan sekedar ibadah ritual, tapi juga ibadah sosial.
Karena manfaatnya bisa dirasakan oleh banyak orang.
Syarat berkurban adalah muslim, baligh atau cukup umur, lalu berakal dan mampu.
Sedangkan untuk yang menyembelih harus dilakukan oleh yang ahli.
Agar hewan kurban dapat disembelih secara sempurna.
Di antaranya goloknya harus tajam dan ketika menyembelih harus dilakukan dengan santun.
Sehingga hewan tidak merasa tersiksa.
Ada satu hal yang kadang-kadang kita lupa.
Ya, ini berkenaan dengan niat.
Karena itu ritual harus ikhlas.
Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin.
Jadi mereka tidak diperintahkan kecuali dalam apa tuh beribadah kepada Allah dengan ikhlas.
Pelaksanaan pemotongan hewan kurban yang dilakukan oleh warga.
Biasanya menyedot banyak perhatian.
Sehingga menciptakan keramaian.
Oleh karenanya, pengaturan area pemotongan menjadi suatu tantangan.
Perlu manajerial secara spesifik dalam area pemotongan hewan kurban.
Karena itu berhubungan juga dengan adab nanti ketika pemotongan hewan kurban.
Jangan sampai salah satunya misalkan hewan kurban.
Jangan sampai melihat pisau atau golok ketika diasah.
Ataupun bahkan melihat darah hewan sebelumnya yang sudah dipotong.
Pada Hari Raya Idul Adha tahun lalu,
Sebanyak 20.000 hewan disembelih sebagai hewan kurban di Kota Bandung.
Atau mencapai 25 ribu hewan kurban.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.